Menteri Perhubungan RI Budi Karya Sumadi meminta maaf kepada warga yang aktivitasnya terhambat.
Akibat adanya gangguan LRT Jabodebek, ia menyebut akan langsung terjun ke lapangan.
Dalam waktu dekat untuk mengevaluasi permasalahan yang muncul pada hari ketiga dioperasikannya LRT Jabodebek ini.
Setelah mengikuti rapat dengar pendapat dengan Komisi 5 DPR, Budi Karya Sumadi mengakui sistem operasi LRT belum sempurna.
Maka Kemenhub akan berkoordinasi dengan PT KAI, LEN, Inka, dan Siemens yang bertanggung jawab atas aspek persinyalan moda transportasi LRT.
Budi menjelaskan produk ini mayoritas dibuat oleh anak bangsa sehingga pemerintah masih terus berupaya menyempurnakan sistem baik sarana maupun prasarana.
Sejumlah keluhan disampaikan penumpang LRT di media sosial.
Mulai penumpang yang sempat tertahan di stasiun Cikunir 2 hingga penyejuk udara yang mati.
Selama 10 menit dengan kondisi penumpang berada di dalam kereta.
Tidak mengelak bahwa itu masih belum sempurna, tapi saya akan koordinasikan dengan KAI, dengan LEN, dengan Inka, dengan Siemens, supaya itu lebih baik. Ya.
Jadi memang kalau ada kekurangan-kekurangan.
Tapi sore nanti atau besok pagi saya akan lakukan kunjungan untuk melakukan evaluasi.